Untuk lebih mengetahui seputar penyakit stroke ini sudah ada Dr. Taufik Misiano, spesialis saraf.
Selamat malam, dok.
Ya dok, stroke ini kan tidak hanya menyerang orang lanjut usia, usia muda juga bisa kena stroke.
Sebenarnya apa saja sih dok yang menyebabkan terjadinya stroke dan apa saja faktor resikonya?
Ya, baik, kalau stroke itu disebabkan karena kan bisa dua macam ya, karena sumbatan atau pecahnya pembuluh darah di otak.
Jadi kalau faktor resiko yang bisa menyebabkan itu ada banyak, Mbak. Tapi terutamanya adalah yang hipertensi ya, tekanan darah tinggi.
Dan atau gula, gulanya sangat tinggi, nah itu bisa menyebabkan dia jadi stroke atau sumbatan atau pecah pembuluh darah di otak, Mbak.
Oke, kalau stroke ini kan masuk kategori penyakit tidak menular ya dok ya. Berarti ini lebih cenderung penyebabnya adalah gaya hidup sehari-hari ya dok ya, bukan faktor genetik.
Iya, benar sekali.
Kebanyakan adalah emang karena.
Hipertensi yang biasa gaya hidupnya, gaya makanannya tinggi garam, Mbak ya.
Sebenarnya kalau kadar garam sendiri nih dok, yang dianjurkan oleh pihak Kementerian Kesehatan, itu berapa sih dok dalam setiap harinya intake yang harus masuk kepada manusia maksimal?
Sebenarnya ya nggak banyak ya, tapi kan masalahnya makanan kita itu semua garam, apalagi yang makanan yang cepat saji ataupun makanan yang sudah dibungkus ya.
Kadar natriumnya sangat tinggi sekali ya.
Nah, paling kita jaga adalah supaya nggak bisa, jangan terlalu banyak untuk konsumsi garamnya itu ya.
Jadi pengaturan pola makan juga jadi sangat penting ya dok ya.
Selanjutnya ini ada yang menyatakan bahwa semakin awal deteksi dan juga pengobatan, maka semakin besar pula nih kemungkinan untuk terhindar dari resiko kelumpuhan akibat stroke.
Sebenarnya apa saja tanda-tanda seseorang ini terserang stroke dan bagaimana cara mendeteksi dini? Apakah berpotensi untuk terserang stroke atau tidak?
Yang terpenting adalah.
Kita mengetahui gejala stroke-nya sedini mungkin kalau memang terjadi.
Dan kalau sudah terjadi, kita secara cepat datang ke rumah sakit.
Nah, itu yang penting.
Kalau untuk menduga kapan terjadinya itu nggak ada yang bisa.
Yaitu terjadinya selalu mendadak.
Tapi kita bisa mencegah itu dengan mengatasi faktor risiko yang dimiliki oleh pasien.
Misalnya mengontrol tekanan darahnya, mengontrol gulanya, mengontrol kadar kolesterol dalam darah.
Nah, itu yang bisa.
Kita kontrol supaya tidak terjadi stroke.
Tapi kalau sudah terjadi stroke, gejala yang bisa kita perhatikan yang paling cepat adalah.
Biasanya ada tagline itu dari Kementerian Kesehatan namanya segera ke RS.
Segera ke RS ya, Dok ya. Iya.
Senyumannya ya tidak simetris.
Nya itu gerakannya asimetris.
Jadi setengah badan lumpuh.
Ra-nya itu gangguan bicara.
Ke-nya itu kesemutan.
Rabun, tiba-tiba mata kabur ya.
S-nya adalah saatnya waktu untuk ke rumah sakit.
Jadi kalau
Segera ke RS.
Jadi begitu mengalami tanda-tanda yang tadi disebutkan oleh dokter, harus segera saat itu juga ya menuju ke rumah sakit.
Karena untuk kasus tertentu seperti kasus sumbatan.
Karena sumbatan pembuluh darah otaknya itu masih ada obatnya kalau dia datang lebih cepat ke rumah sakit.
Dok, tapi ada perbedaan nggak sih, Dok, terkait dengan usia?
Bagi orang yang lanjut usia maupun anak-anak muda, ini resiko-resikonya atau penyebab-penyebabnya ada perbedaan tidak, dok?
Biasanya ada, Mbak.
Kalau bedanya sangat jauh biasanya misalnya usia muda di bawah 40 tahun gitu ya.
Yang mungkin faktor risikonya belum jelas.
Nah, itu biasanya ada gangguan-gangguan seperti genetik, gangguan kekentalan darah.
Itu yang banyak terjadi saat ini pada usia-usia muda ya.
Jadi kalau pada usia lanjut rata-rata memang.
Kebanyakan adalah penyakit degeneratif seperti hipertensi, gangguan kadar gula di dalam darah.
Gangguan metabolisme kolesterol di dalam darah itu yang bisa menyebabkan dia terjadinya stroke.
Atau gangguan jantung ya.
Irama jantung juga bisa menyebabkan dia stroke.
Tapi itu biasanya faktor risiko yang terjadi pada usia tua.
Apalagi kepada usia muda, mungkin bisa karena sakit kepala, migrain itu bisa menjadi faktor risiko stroke.
Oke, kalau untuk gaya hidup sendiri dok, apakah intensitas olahraga,
Konsumsi rokok, apakah itu juga termasuk dalam salah satu faktor resiko terutama pada usia muda?
Rokok paling banyak, Mbak, kalau usia muda untuk jadi stroke.
Kalau intensitas olahraga biasanya kalau pasien-pasiennya obesitas ya.
Kurang aktivitas keluarga, gerakan sehari-hari.
Nah, itu bisa menyebabkan stroke karena dia biasanya kalau pasien obesitas ada hipertensi atau gulanya itu Mbak yang tinggi gitu ya.
Oke, kalau secara ilmu kedokteran ini dok,
Kaitannya dengan stroke itu bagaimana alurnya, dok, hingga bisa menyebabkan stroke?
Jadi kalau rokok itu kan banyak antioksidannya, Mbak ya.
Nah, itu bisa mempengaruhi pembuluh darahnya.
Pembuluh darahnya terjadi gangguan di dinding pembuluh darahnya ya.
Itu bisa terjadi gangguan kekakuan pembuluh darah.
Dari asap rokoknya ataupun ada nikotin atau racun toksin yang ada di rokok itu mengganggu dari dinding pembuluh darah.
Nggak cuma di otak aja, bisa di jantung atau di pembuluh darah yang lain.
Nah, kalau terutamanya otak ini kena, ya dia bisa terjadi serangan stroke.
Dan itu paling banyak untuk pada usia muda yang banyak sekali mengkonsumsi rokok gitu.
Oke, terakhir nih dok ya, apa sebenarnya yang harus kita lakukan jika terjadi stroke baik pada diri sendiri maupun orang lain yang ada di sekitar kita?
Ya, pertama masyarakat sih harus tahu ya, sekarang ini tahu gejala stroke-nya itu apa.
Apa saja tadi kan kayak kelumpuhan tiba-tiba.
Tiba-tiba mulutnya mencong, tidak bisa bicara, ada kesemutan satu sisi tubuh.
Nah, itu masyarakat kalau bisa tahu.
Jadi kalau ada keluarganya atau diri sendirinya mengalami hal tersebut, langsung untuk ke rumah sakit.
Jadi secepat mungkin dia bisa datang ke rumah sakit.
Insya Allah itu perbaikannya lebih baik dibandingkan kasus-kasus misal ditunggu.
Oh, ditunggu besoknya baru datang.
Jadi penanganan di rumah sakit sangat penting untuk kasus stroke.
Yang sangat datang mendadak gitu, Mbak.
Berarti stroke itu penanganannya salah satu caranya atau satu-satunya cara adalah harus langsung merujuk kepada tenaga-tenaga ahli ya dok ya?
Iya, ke rumah sakit, Mbak.
Oke, baik. Terima kasih banyak dokter atas informasinya.
Malam hari ini sangat bermanfaat sekali.
Semoga kita bisa langsung mengaplikasikannya ya.
Jangan lupa untuk selalu memulai gaya hidup sehat dengan berolahraga dan juga mengurangi konsumsi garam.
Kalau dari data di sini saya mendapatkan data dari Kementerian Kesehatan menyebutkan bahwa manusia dalam satu hari.
menyebutkan bahwa manusia dalam kesehatan

Jadi harus dikurangi dari sekarang ya.